Ya Tuhan, kenapa Mama gak pernah bisa nerima aku?
Sebagaimana dia nerima Tanti.
Entah kenapa aku gak merasa lega Tanti kembali.
Malah menjadi beban buat aku.
Karena aku harus melanjutkan sandiwara ini.
Tapi aku gak punya pilihan lain.
Apalagi Riri sudah janji sama Tanti buat ngelupain aku.
Aku memang gak pernah punya pilihan lain.
Selain menjalani kehidupanku yang sudah diatur sama mama.
Haris pasti udah nungguin kamu.
Memenuhi kewajiban aku sebagai seorang suami.
Kita masih punya banyak waktu kok untuk coba.
Kenapa Haris belum menjemput aku juga ya?
Haris benar-benar gak peduli sama aku.
Dan gak mau jemput aku.
Apa yang harus aku lakuin sekarang?
Kata mama, cinta harus diperjuangkan.
Ya.
Aku harus memperjuangkan cinta aku sama Haris, Ma.
Agar aku tidak kehilangan cinta Haris untuk selama-lamanya.
Andi, Andi udah marah-marahnya.
Aku udah gagal jadi laki-laki.
Aku merasa gak berguna menjadi seorang suami.
Kamu itu fighter, oke?
Waktu kamu berjuang untuk dapetin aku.
Kamu gak nyerah walaupun penyakit kamu makin parah.
Kok semua itu hilang sekarang?
Percaya sama aku, kamu pasti bisa.
Aku gak akan mampu.
Aku emang gak berguna sebagai seorang suami.
Andi, kamu mau ke mana sih?
Kamu gak usah peduliin aku.
Wah, Andi kenapa lagi?
Dewi, aku mohon jangan pergi.
Kamu bikin salah apa lagi sama Andi?
Gak ada puas-puasnya kamu nyakitin hati dia.
Tiap hari ada aja kamu bikin masalah.
Bikin masalah apa lagi kamu?
Mama marah-marah sama siapa?
Andi belum bisa menjalankan kewajibannya sebagai suami.
Makanya dia marah dia.
Dia frustrasi, Mam.
Kamu jangan coba-coba nyalahin Andi ya soal ini.
Ini semua salah kamu.
Kenapa Andi gak mampu melakukannya?
Karena kamu gak bisa bikin dia tertarik sama kamu.
Riri?
Kalau kamu ada masalah.
Kamu cerita sama aku.
Siapa tahu aku bisa bantu nyelesainnya.
Aku orang gak becus.
Makanya mama gak pernah suka sama aku.
Dia gak pernah mengharapkan.
Aku jadi menantunya.
Udah kamu tenang aja.
Semuanya pasti akan baik.
Apa yang kalian lakukan barusan?
Cepat kejar dia.
Jadi selama ini itu yang mereka lakuin.
Pantas Haris gak pernah menghargai aku sebagai istrinya.
Udah, kamu jangan pergi, please.
Biarin aku pergi.
Biar kamu puas.
Bermesraan dengan suamiku.
Nanti mau ke mana sih?
Sakti, aku mohon dengerin aku.
Kamu itu salah paham, Tanti.
biarin aku jelasin ya
Kamu bilang jelasin.
Apa yang perlu dijelasin, Ri?
Aku ngeliat kamu bermesraan dengan suamiku.
Dengan mata kepala aku sendiri.
Terus kebohongan apa lagi yang kamu mau jelasin?
Baru tadi kamu janji sama aku untuk ngejauhin Haris.
Aku akan penuhi janjiku tadi.
Aku gak akan ganggu Haris lagi.
Aku gak akan ganggu kalian berdua.
Aku akan mengubur cintaku sama Haris.
Demi Tuhan, Tanti.
Tuhan jadi saksinya, Tanti.
Riri mau melupakan aku untuk selamanya.
Semudah itu dia melupakan aku.
Aku pelukan sama Haris itu bukan karena kita punya hubungan apa-apa.
Tadi aku dimarahin sama mama lagi.
Aku dibilang perempuan gak becus.
Istri gak becus.
Cuma gara-gara aku ada masalah sama Andi sedikit.
Salah paham doang.
Kamu tahu kan mama kayak gimana sama aku?
Dia jijik banget sama aku, gak kayak sama kamu.
Kamu gak usah khawatir masalah aku sama Haris.
Kamu pegang kata-kata aku.
Aku udah memilih Andi.
Aku akan ngelakuin apa pun untuk membahagiakan dia, Tanti.
Tapi aku gak akan berpaling dari Adi.
Bukan karena Haris sudah nikah atau apa.
Tapi karena hatiku udah memilih.
Hatiku memilih untuk membahagiakan Andi.
Kamu memang sudah memilih, Ri.
Dan aku bukanlah orang yang kamu pilih.
Dan nikah adalah akhir dari segalanya.
Walaupun bukan itu yang aku mau.
Tapi itu yang akan aku jalanin.
Ini yang terbaik buat semuanya.
Akhirnya kamu pulang.
Mama lega sekali.
Mama bahagia sekali Tanti pulang.
Dan sama sekali gak peduli sama aku.
Kenapa mama gak pernah bisa nerima aku?
Sebagaimana dia nerima.
Entah kenapa aku gak merasa lega Tanti kembali.
Malah menjadi beban buat aku.
Karena aku harus melanjutkan sandiwara ini.
Tapi aku gak punya pilihan lain.
Apalagi Riri sudah janji sama Tanti buat ngelupain aku.
Aku memang gak pernah punya pilihan lain.
Selain menjalani kehidupanku yang sudah diatur sama mama.
Kita pulang ya.
Haris pasti udah nungguin kamu.
Kamu gak usah hiraukan.
Kalau ada orang lain yang berusaha merebut Haris dari kamu.
Pelakor itu tahu diri.
Sampai jumpa.